Sok kenging sabaraha, Bah? Ah, paling.
Dalam video berdurasi 59 detik ini,
Kakek yang diketahui bernama Tono.
Nampak seperti seorang pemulung.
Dan mengaku berpenghasilan Rp1.500.
Hingga Rp2.000 perharinya.
Dirinya mengaku sering menahan lapar.
Dan tidak makan.
Melihat kondisi ini, banyak warganet.
Yang berempati dan prihatin turut mendoakan. Kadang-kadang tuang, kadang-kadang henteu.
Serta membagikan postingan tersebut.
Ke akun-akun pemerintahan. Iya, tina penghasilan.
Bahkan tak sedikit juga warga yang datang.
Langsung ke rumah Tono dan menyisihkan.
Hartanya untuk membantu kehidupan sehari-harinya.
Menanggapi video viral tersebut,
Kepala Desa Pangauban Enep Rusna.
Membantah kehidupan sehari-hari.
Tono tidak memprihatinkan.
Sebagaimana yang diceritakannya.
Tono memiliki rumah bertingkat dua.
Dan sedang membangun lantai ketiga.
Di rumahnya juga ada dua sepeda motor.
Perabotan, dan barang-barang.
Yang layak pakai.
Usai memohon maaf di hadapan
Aparat desa dan Muspika Katapang.
Tono dan keluarganya memilih untuk
Mengunci diri di rumahnya.
Pemerintah berharap agar kejadian serupa.
Tak terulang dan dapat dijadikan.
Pelajaran oleh yang bersangkutan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.